Menuju penghujung malam, kini saatnya kita melihat trending topik yang beredar di dunia maya dan media sosial.
Pertama, saya akan ajak Anda untuk melihat dari Twitter.
Di sini ada berita duka yang datangnya dari dunia musik.
Penyanyi solo jebolan sebuah ajang pencarian bakat Mike Mohede meninggal dunia.
Penyanyi kelahiran 7 November 1983 ini menghembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Bintaro.
Serangan jantung dikabarkan menjadi penyebab meninggalnya.
Pelantun lagu Semua Untuk Cinta ini.
Dan ada sejumlah ucapan duka dari netizen yang mengalir di lini masa Twitter.
Dan juga rekan-rekannya sama artis dan juga penyanyi Ratika Pangabean.
Ada nama Mike Mohede yang kemudian bisa Anda cari di lini masa Twitter menjadi perbincangan pada hari ini.
Kunto Aji sebagai penyanyi juga menyampaikan rasa dukanya.
Telah berpulang sahabat saudara dan juga panutan kami Mike Mohede.
Dan satu lagi kami pilihkan dari Kamasean Matthew.
Ade Kamasean ini merupakan sama jebolan dari ajang.
Pencarian bakat yang sama.
Ya, karena Michael Mohede atau Mike Mohede dikenal sebagai seorang yang sangat ramah dan juga berkepribadian yang baik.
Itu dia dari lima Twitter yang sudah kami pilihkan untuk Anda.
Ada berita duka, namun selanjutnya kita coba lihat dari cnnindonesia.com.
Pertama dari kolom nasional.
Ini ada dari Tanah Sinabung.
Kapolri sebut bentrok pengungsi di Sinabung.
Soal tanah bentrok yang terjadi beberapa waktu lalu karena warga Lingga tak ingin terdesak oleh datangnya pengungsi.
Korban erupsi Gunung Sinabung sempat ada korban jiwa juga.
Kita coba lihat lagi informasi dari gaya hidup.
Liter cat tumpah di Rio de Janeiro jelang Olimpiade.
Yang tumpah bukan cat ke tanah, tapi langsung dijadikan sebuah karya seni.
Warna-warni cat memenuhi salah satu dinding sepanjang 190 meter di area bekas pelabuhan di Rio de Janeiro.
Pasti meriah di sana.
Ada lagi, ini salah satu berita yang juga kami pilihkan untuk Anda terkait dengan meninggalnya Mike Mohede Indonesian Idol.
Dunia musik tanah air kembali berduka.
Salah satu musisi bertalenta Mike Mohede dikabarkan meninggal dunia.